Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar memasuki hari kedua dengan agenda terpenting.
Memutuskan ada tidaknya perombakan pengurus DPP Golkar.
Ketua Umum baru Airlangga Hartarto mengisyaratkan akan melakukan perombakan.
Dengan mengurangi jumlah pengurus DPP.
Kini bursa Sekretaris Jenderal Partai Beringin mulai memanas.
Seiring dengan adanya desakan pencopotan Idrus Marham.
Meski telah memilih Airlangga Hartarto sebagai ketua umum,
Pertarungan elit Partai Beringin belum usai.
Kini desakan perombakan pengurus mulai bergema.
Kubu Airlangga Hartarto menginginkan adanya penyegaran pengurus.
Untuk memperkuat kepemimpinan Airlangga.
Posisi sekjen, bendahara umum, dan korbit pun menjadi rebutan.
Idrus Marham yang kini menjabat sekjen menyerahkan keputusan perombakan kepada Airlangga.
Idrus menyatakan siap jika harus melepas posisi sekjen selama 3 periode lalu.
Semua bisa diganti, termasuk sekjen.
Pasti semua bisa.
Tidak ada masalah.
Ya tentu ada parameter-parameter yang ada.
Tidak ada satupun di antaranya yang tidak memungkinkan diganti.
Terserah kepada ketua umum.
Jadi Bang Idrus siap di kalau
Tidak ada masalah.
Saya dari awal saya sudah berpandangan bahwa.
Ya, berpartai itu adalah panggilan pengabdian.
Jangan hanya mau mengabdi kalau ketua umum atau jadi sekjen. Kalau
Sekjen mulai bermunculan.
Mulai Ibnu Munzir, Happy Boni Zulkarnain hingga Ahmad Doli Kurnia.
Namun nama Ibnu Munsir belakangan menguat di kalangan internal Partai Beringin.
Skenario kita memang kita buat seperti.
Memang berkait antara mulai pleno, rapimnas, ya sampai Munaslub ini.
Dan kemudian di Munaslub ini skenario kita bikin seperti Munaslub biasa.
Tapi kan ternyata arahnya keinginan para pesertanya berbeda seperti yang kita.
Jadi tetap kita ikuti aturan dan mekanismenya.
Bahwa nanti apabila formatur misalnya.
Diberikan kepercayaan kepada ketua umum terpilih.
Lalu ketua umum terpilih itu mau menyusun kepengurusannya.
Maka itulah yang menjadi kesepakatan Munas.
Maka semua orang tentu taat pada itu.
Belum bisa saya jawab itu karena kan belum ada dari dalam.
Kalau masih isu di luar kan nggak bisa kita tanggapin seperti itu.
Tapi kader apa pun namanya kita siap.
Munaslub disuruh bikin 3 hari, kita siap bikin 3 hari.
Dalam berbagai kesempatan, Airlangga memang mengisyaratkan akan merombak.
Kepengurusan. Namun ia menjanjikan akan mengakomodasi.
Semua faksi di lingkup internal Golkar.
Termasuk loyalis Setia Novanto.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fani Maniardi.
Arena Munaslub Partai Golkar, Jakarta Convention Center, Senayan, Jakarta.
Fani, sejauh apa dinamika yang terjadi dalam perombakan pengurus DPP Golkar ini?
Ya, selamat sore.
Eva, Musyawarah Nasional luar biasa di 2017 dari Partai Golkar.
Saat ini sedang memasuki hari kedua pelaksanaannya.
Di mana memang ada beberapa topik yang dibahas khususnya di hari kedua ini.
Tetapi semuanya berpusat dalam dua topik maksud saya.
Yang pertama adalah mengenai mereka membahas adanya maskapan.
Atau berapa lama dari masa jabatan ketua umum terpilih Partai Golkar saat ini.
Yakni Airlangga Hartarto.
Kemudian yang kedua, siapakah yang nantinya akan menduduki kursi.
Dari jabatan Sekretaris Jenderal atau Sekjen Partai Golkar yang terbaru ini.
Namun memang saat ini pembicaraan atau lobby-lobby dan negosiasi.
Yang sedang berlangsung saat ini terbagi menjadi dua kubu.
Ada yang pro status quo, kemudian juga ada yang pro perubahan.
Yang pro status quo mereka memang sebagian besar menginginkan masalah.
Atau lamanya masa jabatan dari Airlangga Hartarto berkiblat berakhir pada 2019.
Sementara yang pro perubahan menginginkan lamanya masa jabatan Airlangga Hartarto.
Akan berakhir pada tahun dua ribu.
Saat ini paparan dari DPD masih berlangsung.
Baik dari DPD tingkat 1, DPD tingkat 2 maupun juga ormas ormas yang ada dalam Partai Golkar.
Masih berlangsung di dalam Assembly Hall JCC Senayan.
Tapi untuk melihat seperti apa keterusan kemudian juga keberlangsungan dari paparan DPD saat ini.
Kita sudah akan menanyakannya kepada salah satu pendiri dari Ormas Senior Partai Golkar.
Ketua dari MKGR, Bapak Rumkono. Selamat sore, Pak.
Selamat sore, apa kabar?
Baik, Pak Rumkono.
Saya penggemar CNN loh.
Terima kasih Bapak ya.
Kita sekarang sedikit bertanya ya Pak mengenai kelangsungan.
Di dalam acara dari paparan DPD saat ini.
Sudah sejauh apa dan seperti apa sih prosesnya saat ini?
Jadi saya tadi mengikuti terus ya, kami dari Ormas MKG dan juga para DPD 1, DPD 2.
Dan itu semua sudah menyampaikan pandangan-pandangan.
Dan sekarang sudah mencapai 32 DPD 1 dan juga 8 ormas.
Yang didirikan dan mendirikan itu sudah menyatakan mendukung dan menetapkan.
Saudara Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Jadi itu salah satu substansi yang telah disampaikan oleh semua para peserta yang memberikan pandangan umum.
Pak Rum, ini kan ada dua pendapat ya yang menginginkan Pak Airlangga menjabat sampai 2019.
Dan ada yang menginginkan menjabat sampai 2024.
Sejauh apa sampai dengan saat ini?
Negosiasi tersebut. Mayoritas menuju atau condong ke arah yang mana, Pak? Ya, saya kira itu memang telah berkembang juga, ada beberapa pandangan umum begitu termasuk Ormas PGR. Namun demikian mungkin bukan perdebatan ini akan dibawa ke Rapimnas. Ya. Kita mengusulkan supaya kalau itu dibutuhkan itu.
sejauh apa sampai dengan saat ini
sejauh apa sampai dengan saat ini
Dan kenyataan di lapangan ya, ruangan itu kurang lebih 4.000 isinya penuh sesak. Dan juga di pelataran sini begitu banyak dan sampai ke Sultan.
Begitu semangatnya ini kader-kader Partai Golkar melakukan suatu perubahan.
Artinya perubahan itu bukan berarti harus melaksanakan perubahan bumi hangus.
Tetapi adalah perubahan situasi dan kondisi yang menimpa Partai Golkar sekarang itu dirubah.
Menjadi suatu apa namanya.
Semangat yang tekad untuk memajukan Partai Golkar.
Dan melakukan suatu kebijakan-kebijakan yang sifatnya tidak merugikan Golkar.
Dan ini diambil dan kita lihat memang semangatnya di situ sampai sekarang, walaupun ketua umumnya cuma satu.
Tapi semangat mereka untuk mendengar dan juga memperhatikan masalah yang dibicarakan di dalam forum itu sangat luar biasa.
Penuh dengan kedamaian, penuh dengan kekeluargaan.

Angkatan kita bersatu untuk membesarkan.

Tidak ada yang alot-alot seperti itu ya Pak Rum ya.

Terakhir Pak Rum, mengenai semangat perubahan yang dibawa oleh Pak Airlangga Hartarto terhadap Partai Golkar.
Pak Erlangga secara tersirat menginginkan adanya bersih-bersih saat ia nantinya ditetapkan sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Bersih-bersih seperti apa yang dimaksud ini, Pak Rum?
Ada isu yang mengatakan bahwa bersih-bersih ini juga nantinya akan dialamatkan kepada orang-orang yang dianggap menjadi salah satu oknum sebagai faktor.
Penurunan elektabilitas dari Partai Golkar. Seperti apa tanggapan Pak Rum? Ya, saya
seperti apa tanggapan pak rum

Kemudian yang kedua, bersih-bersih itu dalam pengertian supaya Partai Golkar itu kembali kepada hitanya, visi dan misinya.
Yaitu pertama, kita adalah partai karya kekaryaan.
Marilah kita berbuat baik sebaik-baiknya untuk kepentingan rakyat.
Bagi orang-orang yang tidak kader-kader yang tidak loyal dan juga tidak bekerja.

Yang sifatnya tidak memajukan Partai Golkar dan juga tidak berpihak kepada rakyat.
Malelo, maka itu dilakukan suatu penggantian ya.
Supaya Golkar itu tetap solid dan juga sesuai pesan-pesan Presiden.
Kita harus mendukung pembangunan Indonesia ini.
Ya, kita harus betul-betul mengawal Jokowi ya sebagai presiden sekarang sampai 2019.
Dan juga mencalonkan kembali Pak Jokowi.
Supaya kita bekerja bukan hanya slogan, tetapi kita akan turun semuanya bekerja untuk kepentingan rakyat Indonesia.
Jadi saya kira itu bersih-bersih bukan berarti membersihkan orang-orang yang tidak loyal, tidak ini.
Kita sekarang tidak ada lagi faksi-faksi.
Kepemimpinan Pak Airlangga Hartarto sangat dibutuhkan oleh Partai Golkar.
Karena beliau adalah figur sentral yang bisa kita harapkan melakukan rekonsiliasi dan konsolidasi ke bawah.
Dan semua di sana duduk, baik senior, juga para kader-kader yang terbaik berhimpun di situ.
Dan tidak pernah melakukan suatu intervensi-intervensi ya.
Mereka hanya bertekad kita maju dengan slogan bersih dan juga bangkit untuk Indonesia.
Indonesia sejahtera bersama kita sebagai Partai Golkar.
Terima kasih. Banyak Pak Rum.
Selamat meneruskan kembali ya proses yang ada terjadi di dalam ya Pak Rum.
Ya, Partai Golkar bisa kembali besar, normal, dan juga bisa membantu rakyat Indonesia.
Terima kasih Pak Rum, selamat sore.
Demikian Eva, sepatah dua patah kata dari salah satu pendiri dari Ormas Senior Partai Golkar.
Yang memang sudah sejak awal menyatakan dukungannya terhadap Airlangga Hartarto.
Dan apa pun kebijakan serta rezim yang nantinya akan diberlakukan pada saat menjabat sebagai Ketua Umum Partai Golkar. Sementara
Munaslup masih akan berlangsung sampai dengan tanggal 20 Desember 2017.
Kita nantikan saja seperti apa eskalasi yang akan terjadi selama 2 hari ke depan ini.
Fani Imaniar dari Arena Munaslub Partai Golkar.